Izinkan saya untuk menikah dengan Tiara.
Saya sadar betul, Tante.
Saya sudah salah.
Merebut Tiara dalam keadaan seperti ini.
Saya benar-benar minta maaf.
Ibu gue udah tahu kalau gue hamil.
Terus gimana?
Ibu gue sekarang kecewa banget sama gue.
Dia marah sama gue.
Dia gak mau keluar dari kamar dari tadi.
Gue takut nyokap gue kenapa-napa enggak.
Kalau gitu lu sekarang tenang ya.
Jangan panik, harus tenang, oke?
Apa yang sudah saya perbuat, Tante?
Dan saya berjanji, Tante.
Saya akan bertanggung jawab.
Akan menikahi Tiara, Tante.
Sekali lagi saya minta maaf.
Padahal kamu tahu.
Tiara sedang menjalani hubungan.
Dengan adik kamu, Radit.
Kondisi Radit seperti ini.
Ini semua salah gue.
Kalau lu kayak gini terus,
Nanti yang ada nyokap lo makin drop.
Atau gak ada di posisi.
Gue.
Gue tahu, Tiara.
Gue udah bikin kesalahan gak?
Semuanya salah gue.
Oke, Tiara tenang.
Biar lebih tenang.
Dari bayi yang lo kandung.
Ntar bunyinya kerucuk-kerucuk begitu.
Neng, saya permisi.
Ibu benar-benar gak ngerti.
Apa yang ada di pikiran kalian saat kalian
Melakukan semuanya itu.
Apa aku harus jujur aja ya?
Biar ibu gak ngira.
Kalau ini semua perbuatan Rangga.
Kalau sampai Ibu Dian tahu.
Anak ini adalah anaknya Radit.
Ibu Dian pasti akan semakin kepikiran lagi.
Karena Radit koma.
Dan gak tahu kapan dia sadarnya.
Saya tahu, Tante, saya salah.
Saya benar-benar minta maaf, Tante.
Tapi saya tidak akan lari dari tanggung jawab.
Izinkan saya untuk menikah dengan Tiara, Tante.
Izinkan saya untuk menikah dengan Tiara, Tante.
Saya sadar betul, Tante.
Saya sudah salah.
Merebut Tiara dalam keadaan.
Keadaan seperti ini.
Saya benar-benar minta maaf, dokter.
Dan harus bertanggung jawab.
Atas semua ini enggak?
Ini sama aja menutupi kesalahan.
Kesalahan lainnya.
Tapi berkata jujur juga.
Berat banget buat gue saat ini.
Berkorban untuk lo.
Itu adalah keputusan paling mudah.
Satu-satunya perempuan yang gue cintai.

Di batas ini.
Antara.
Meskipun gue tahu lo gak akan pernah.
kalian berugikan orang lain
Merugikan orang lain.
Harusnya kalian malu sama Allah.
Saya sangat mengerti.
Izinkan saya untuk menebus.
Semua kesalahan saya yang sudah saya lakukan.
tapi ilmu diri ingin saya gunakan